Deklarasi dukungan LaNyalla Mahmud Mattalitti sebagai calon presiden 2024 di Samarinda, Kalimantan Timur dibubarkan petugas.
Hal itu dilakukan karena izin acara ini bermasalah dan masa yang datang terlalu banyak.
Ratusan massa beratribut Lanyala Mahmud Mataliti memadati gedung serbaguna Kompleks Gor Sempaja Samarinda, Kalimantan Timur, Kamis siang.
Masa datang untuk mendeklarasikan dukungan Lanyala sebagai calon presiden 2024.
Namun sebelum deklarasi dimulai, petugas menghentikan acara karena izin acara ini bermasalah.
Selain itu, masa yang datang juga terlalu banyak.
Apalagi saat ini Kota Samarinda masih berada di PPKM level 3.
Kerumunan yang terlalu besar dapat memicu penyebaran COVID-19.
Saya kan ini kan COVID kan, ya kan kasih tahu ya jangan sampai jadi kerumunan apa ya. Karena setiap di level 3 itu kan sudah ada maksimum gedung 50% kan, kemudian 50% itu diatur.
Terkait persoalan penyetopan tadi, kami sih menganggap hal itu mungkin miskomunikasi saja.
Yang jelas kami kembali tekankan lagi, anak-anak muda hari ini tetap mau sama-sama kembali menyuarakan tentang Pak LaNyalla.